Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia News Hour.
Per hari ini, Senin 23 Mei, pintu ekspor minyak goreng dan bahan bakunya mulai dibuka oleh Presiden Joko Widodo.
Pemerintah mengklaim harga minyak goreng kemasan dan minyak goreng curah di Indonesia sudah turun dan pasokannya pun telah stabil.
Pantauan tim liputan CNN Indonesia di Pasar Tebet Barat, Jakarta Selatan.
Harga minyak goreng kemasan 1 liter kini berada di kisaran Rp23 hingga Rp25 per liternya.
Harga ini mengalami penurunan Rp2.000 hingga Rp3.000.
Pedagang mengatakan penurunan ini dimulai sejak sekitar sepekan yang lalu.
Sementara data dari situs web infojakarta.jakarta.go.id.
Harga rata-rata minyak goreng curah di Jakarta ialah sebesar Rp19.000.
Harga tertinggi di Pasar Kebayoran Lama, Jakarta Selatan.
Sementara harga terendah sebesar Rp16.500 per kilogram di Pasar Jembatan 5 Jakarta Barat.
Uniknya, sejumlah pedagang mengaku turunnya harga minyak goreng justru tidak berbanding dengan naiknya animo pembeli.